Wah, di mana nih? Bangun-bangun udah di pantai. Eh, Rizky, Rizky, Rizky, bangun.
Ki, masa liburan tidur terus. Aduh, enak banget soalnya saat anginnya tuh sepoi-sepoi nggak sih? Pinggir.
Ayo Ki bangun. Jangan tidur mulu, liburan tidur, tidur di rumah aja. Iya sih, sayang ya kita udah cakep-cakep begini tuh kan. Betul.
Pantainya, airnya biru. Ah. Jangan lupa sapa pemirsa dulu. Iya, kita sapa dulu deh ya. Halo, good morning pemirsa. Lagi di mana?
Masih di kasur, kita udah jalan-jalan. Udah jalan-jalan mau beraktivitas ya. Kita bakalan ngajakin pemirsa.
Untuk jalan-jalan virtual, nggak jauh-jauh, masih di DKI Jakarta, di mana, Riz?
Wah, ini cakep banget. Kita ada di Pulau Pari, Kepulauan Seribu. Betul banget. Kece banget ya hari ini kita.
Mau keliling-keliling Pulau Pari, pastinya seru banget. Mau ngapain aja? Mau ngapain aja? Mau ngapain?
Ikutin kita terus ya. Terus sekarang kita ngapain? Ngapain? Lanjut tidur aja deh, enak banget Sar, anginnya. Jangan.
Naik sepeda, ayo, jangan. Lanjut aja nih. Naik sepeda aja. Ayo. Jadi sayang udah di sini juga ya, udah keliling-keliling ya. Udah sayang, sayang, sayang. Ya udah, let's go. Let's go.
Untuk menjelajahi Pulau Pari, kita berdua mengendarai sepeda nih pemirsa, biar nggak capek gitu ya.
Jalan kaki. Namun sekalian juga bisa berolahraga. Sewanya murah kok, cuma Rp35.000. Ini bisa.
Dipakai seharian. Bener banget, mungkin kita throwback dulu ya ke proses perjalanannya.
Untuk sampai ke Pulau Pari, kita berdua berangkat dari Dermaga Marina Ancol dan menempuh perjalanan.
Kurang lebih 1 jam menggunakan kapal cepat. Harga tiketnya Rp180.000 untuk satu kali jalan.
Lanjut, kita balik ke Pulau Pari yang menjadi destinasi favorit warga ibu kota untuk healing.
Spot yang menjadi primadonanya adalah Pantai Pasir Perawan yang menyuguhkan hamparan pasir putih di
Utara Pulau Pari. Di pantai ini, para wisatawan bisa melakukan banyak aktivitas loh. Kita melihat nih.
Ada wisatawan lain yang sedang asyik bermain voli pantai. Langsung aja deh kita ikutan.
Ah, tapi Sarah nggak jago nih kayaknya. Iya, ternyata sulit ya main voli tuh. Hahaha, alhasil.
Sombong dikit dong, tim saya nih yang menang. Capek nih ya main volley terus. Kita berdua langsung deh nyebrang.
Ke bibir pantai menuju gumukan pasir yang jaraknya cuma
Meter. Karena airnya tenang dan juga tergolong cetek nih, kita berdua nyebrangnya.
Jalan kaki aja deh. Nah, langsung deh kita duduk-duduk di sini sembari nyanyi-nyanyi.
Permainan air yang memacu adrenalin.
Untuk bermain banana boat sendiri dikenakan biaya Rp35.000 per orang.
Duh, jadi ikut deg-degan nih.
Perahu pisang ini ditarik kencang oleh kapal-kapal kecil.
Dan nantinya akan sengaja dijatuhkan gitu.
Namun jangan lupa ya untuk memasang rompi pelampung.
Tuh lihat, kita dijatuhkan dua kali di laut lepas.
Aduh, agak-agak masuk air dikit nih hidungnya.
Jalan-jalan gak lengkap nih kalau nggak makan.
Apalagi abis bermain-main ya, jadi lapar nih.
Karena temanya laut, kita langsung aja deh makan seafood.
Di pinggir pantai.
Nah, kalau di sini nih Sar, ini ada cuminya.
Tuh lihat cumi ini ada yang kecil.
Jadi ditusuk gini dan ini pakai bumbu kuning sih tadi ya.
Cobain aja langsung ya nggak sih? Ya ampun, iya sih, saya cobain dulu ya. Biar
Biar langsung Ngiler nih, pemirsa.
Ini saya coba yang kecil aja nih biar enak dicomot.
Ini agak aneh sih.
Tadi pas hidup agak ngeri kita ngeliatnya.
Tuh lihat deh.
Udang ronggeng kalau nama orang lokalnya itu.
Lihat, dia agak-agak kayak lobster.
Tadi saya pikir.
Agak kayak Rasanya gimana?
Biar lebih enak nih.
Kita cocolin ke sambelnya, Sar.
Saya dapetnya dikit.
Rizky yang dapat banyak.
Walaupun nggak pakai bumbu, tapi udangnya manis.
Sambelnya pedas tapi.
Kita mau makan dulu.
karena kita mau abisin ini semuanya tuh kayaknya enak
Kita pamitan dulu sama pemirsa deh.
Pokoknya sampai jumpa.
Terima kasih udah nonton kita hari ini ya.
Anda bisa terus liburan, jalan-jalan, happy-happy.
Tetap jaga protokol kesehatan.
Sampai jumpa. Ajak.
jangan makan sendirian ya
enggak enak nih makan sendirian
makan makan makan
Guys.